Bos, jangan pingsan dulu, Bos.
Jangan sampai Kak Noni digigit ular.
Ngapain sih kalian di dalam?
Aduh, sakit, Bu.
Pokoknya ibu nggak mau tahu.
Bos juga mukanya hitam.
Real, real. Muka lo juga hitam.
Kayak putri kerajaan.
Gombal aja.
Kalau kamu putrinya,
Nah, Doni jadi pangerannya.
Nih, aku bawain pangeran betulan.
Siapa yang menang itu pangerannya.
Yah, itu sih cara kuno.
Doni, sekarang itu.
Zamannya ada otak, makanya ada otot.
Gimana kalau adu nyali?
Ya, kalau adu nyali gimana?
Oke, siapa takut?
Gue juga nggak takut.
Dasar laki-laki maunya berantem mulu.
Gini aja, siapa yang bisa nyariin bunga langka?
Buat aku dan Vivi, dia jadi pemenangnya.
Pasti gue menang.
Minta maaf sama gue. Paling kamu yang nyembah-nyembah.
lu kok gak dariin sama vivi udah gue buang lu ke hutan

Pasti aman, tentram dan sejahtera. Umum papa lu. Biasanya ya di hutan-hutan kayak gini masih ada macannya loh. Mama, macan. Can, can, can, mama.
Kita lari di mana nih, Bos? Gak tahu.